Yosua adalah driver yang ditunjuk oleh suami saya untuk membantu saya.
Terutama pada saat saya bertugas khususnya untuk ke Bhayangkari.
Karena kebetulan saya adalah pengurus di Bayangkari.
Selain itu ada lagi tugas yang lain?
Iya, karena Yosua ini biasanya berhubungan dengan staf Bayangkari.
Untuk menerima laporan-laporan keuangan yang di mana saya setiap minggunya harus menandatangani.
Dan saya juga harus mengembalikan laporan tersebut kepada Ibu Kapolri.
Harus mengembalikan apa melaporkan pada saudara apa Ibu Kapolri.
Dan juga Yosua membantu dalam kas operasional rumah tangga.
Coba diceritakan bagaimana yang kemarin ada istilah di antara para ajudan.
Karungga atau kepala rumah tangga di rumah saudara?
Saya tidak pernah menjadikan Yosua Karungga.
Tidak, pertanyaan saya coba dijelaskan mengenai Karungga.
Kemarin kan para ajudan banyak bercerita termasuk para terdakwa ini.
Bercerita bahwa ada istilah jabatan di saudara itu sebagai Karungga.
Apakah saudara tahu hal itu?
Mohon izin yang mulia, mungkin para ADC di antara para ADC yang menyatakan bahwa.
Yosua Karungga karena mungkin membantu saya dalam kas operasional.
Jadi kalau ada pengadaan-pengadaan untuk rumah tangga.
Dikelola oleh Yosua, mungkin atas dasar itu mereka menyebutnya Karumga.
Tapi kalau saya sendiri.
Tidak pernah. Yang saya maksudkan jabatan Karungga itu sejak kapan ada?
Mohon izin yang mulia, kalau Yosua hanya sebagai driver saya.
Saya tidak terbatas pada Joshua.
Saya mau nanya, apakah saudara tahu ada istilah di para ADC?
Atau ajudan itu ada jabatan karungga.
Oh, saya tidak tahu yang.
Saudara tidak tahu.
Dan mengenai peralihan-peralihan siapa saja yang memegang.
Kalau saudara mengatakan tidak tahu Karungga, berarti saudara tidak akan tahu.
Bagaimana apakah para ADC ini dipercaya oleh keluarga saudara untuk memegang sejumlah uang?
Untuk mengelola kemudian membayarkan segala kebutuhan.
Tahu nggak itu?
Maupun ART di rumah saya tahu Yosua diberikan tanggung jawab untuk pengelolaan.
Keuangan kas operasional.
Apakah hanya terbatas pada Joshua?
Ada Dek Riki juga untuk pengelolaan kas di Magelang.
Hanya dua itu.
Bagaimana dengan saksi Daden?
Daden dulu sebelum Dek Ricky, jadi mohon izin.
Yang mulia, sebenarnya dulu Daden.
Yang membantu saya pertama.
Tetapi karena Dadean itu.
Cuti karena mau menikah.
Jadi diganti oleh Dek Ricky.
Untuk pengelolaan operasional.
Anak kami di Magelang.
Lalu diganti ditunjuk oleh.
Pak Ferdi Sambo sementara oleh.
Para ajudan itu mengatakan.
Adalah istilah Karungga.
Betul, Yang Mulia.
Mekanisme orang yang
Saudara untuk.
Mengelola keuangan tersebut.
Mobile banking ke.
Kalau ada kebutuhan seperti misalnya kebutuhan rumah tangga seperti pembayaran listrik dan lain-lain.
Walaupun kebutuhan saya bayar.
Saudara percayakan pada pengelola keuangan tersebut.
Iya, yang mulia.
Berapa sebulan saudara kasih kepercayaan uang tersebut kepada pengelola keuangan?
Kalau untuk keuangan range-nya tidak nominal pastinya, tergantung banyaknya kebutuhan atau kebutuhan tiap harinya.
Kalau untuk range-nya yang mulia, saya tidak memberikan nominal yang pas.
Karena tergantung daripada.
Kebutuhan untuk.
Tergantung pada kebutuhan.
Tetapi kepastiannya setiap bulan berapa yang saudara berikan?
Mohon izin yang mulia, saya menjawab.
Bukan, saya pertanyaan saya berapa?
Karena ini kaitannya.
Apa dihadirkan oleh jaksa penuntut umum di ruangan ini?
Saya tidak bisa memastikan berapa nominalnya yang mulia.
Saudara tidak bisa memastikan.
Pertanyaan saya selanjutnya.
Apakah itu harus menggunakan rekening mereka atau pakai rekening saudara?
Mohon izin yang mulia, karena waktu itu saya juga sudah minta izin dulu sebelumnya kepada Dek Ricky maupun Dek Yosua.
Untuk dibuatkan rekening atas nama mereka.
Karena sebenarnya untuk memudahkan mereka untuk melakukan transaksi.
Karena kalau pakai nama saya pada saat memakai.
Untuk pembayaran ATM.
Kadang-kadang waktu memakainya itu nama saya kan Putri.
Kadang-kadang itu suka dipermasalahkan.